Undang-undang baru KPK hari ini resmi berlaku.
Dengan demikian, secara otomatis sejumlah perubahan akan terjadi di tubuh KPK.
Pelaksanaan fungsi dan kewenangan akan tunduk di bawah undang-undang baru.
Sementara itu, meskipun telah didesak oleh publik hingga saat ini.
Presiden Joko Widodo belum mengeluarkan Perpu.
Meski ditentang banyak kalangan, undang-undang baru KPK yang disahkan oleh legislatif pada 17 September lalu.
Dan disetujui eksekutif hari ini resmi berlaku.
Anggota DPR fraksi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menegaskan.
Seluruh poin yang diundangkan dalam Undang-Undang KPK yang baru resmi berlaku per hari ini.
Meski belum ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Jadi berkait dengan tugas dan kewenangan Dewan Pengawas.
Sebelum terbentuk bulan Desember nanti.
Mengenai tentang penyadapan yang dilakukan oleh KPK.
Itu mengikuti undang-undang yang lama.
Hal senada disampaikan oleh anggota.
DPR dari fraksi P3 Arsul Sani.
Arsul menjelaskan pelaksanaan tugas dan kewenangan KPK.
Dilakukan berdasarkan ketentuan yang berlaku di Undang-Undang KPK yang baru.
Jadi per hari ini.
Belum ada dewan pengawas.
KPK tetap aja boleh menyadap.
Tentu berdasarkan ketentuan dan SOP yang berlaku di internal KPK.
Menyikapi berlakunya Undang-Undang KPK yang baru,
Ketua KPK Agus Raharjo telah mengadakan pertemuan internal.
Mempersiapkan transisi SDM untuk melakukan penyesuaian.
Rencananya hari ini KPK juga akan mengadakan pertemuan.
Dengan Dirjen Peraturan Perundang-undangan Kemenkumham.
Untuk membahas kepastian pemberlakuan Undang-Undang KPK.
Agus kembali berharap Presiden berpikir untuk mengeluarkan Perpu.
Satu, pekerjaan di KPK berjalan seperti biasa.
Tidak ada yang berubah.
Terus kemudian yang kedua yang lebih penting,
Kami masih berharap, kami masih memohon.
Mudah-mudahan Bapak Presiden setelah dilantik memikirkan kembali.
Kemudian beliau bersedia mengeluarkan Perpu yang sangat diharapkan oleh KPK.
Dan sangat diharapkan oleh orang banyak.
Sementara itu Presiden Joko Widodo enggan menjawab pertanyaan wartawan.
Ketika ditanya tentang apakah akan mengeluarkan Perpu KPK atau tidak.
Presiden hanya melemparkan senyum kepada awak media.
Pak, soal Perpu kan UU KPK akan terbit besok, Pak, akan berlaku, Pak.
Setelah 30 hari disahkan kemarin, UU KPK akan berlaku.
Udah deh, kaget.
Pelantikan dong.
Jangan.
Pak.
Hah?
Sebelumnya, gelombang penolakan datang dari berbagai elemen masyarakat.
Termasuk mahasiswa terhadap revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
Tentang KPK yang dilakukan Dewan Perwakilan Rakyat.
Revisi Undang-Undang KPK dinilai melembahkan lembaga anti rasuah.
Dalam memberantas praktik korupsi.
Sejumlah tokoh pun sempat diundang oleh Presiden Joko Widodo.
Membahas tentang Undang-Undang KPK.
Saat itu Presiden mengatakan masih mengkalkulasi.
Apakah akan mengeluarkan perpu atau tidak.
Tim Liputan CNN Indonesia.